Berita acara nomor 135 garis miring PL.01.8 garis BA garis miring 06 06 garis miring KPU garis miring 5 Romawi garis miring 2000.
Tentang rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di tingkat nasional dan penetapan hasil pemilihan umum tahun 2019, model DDKPU.
Pada hari ini Selasa, tanggal 21 bulan Mei tahun 2019 pukul 01.0146 WIB waktu Indonesia Barat.

Komisi Pemilihan Umum telah melaksanakan kegiatan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara di tingkat nasional dalam pemilihan umum tahun 2019.
Bertempat di ruang sidang utama lantai 2 dan lapangan parkir Gedung Komisi Pemilihan Umum Republik Indonesia.
Jalan Imam Bonjol nomor 29, Jakarta Pusat.
Pelaksanaan kegiatan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara pemilihan umum tahun 2019.
Disaksikan oleh saksi peserta pemilu serta diawasi oleh Bawaslu Republik Indonesia.
Untuk melakukan rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara pemilihan umum Presiden dan Wakil Presiden.
DPR dan DPD.
Dengan kegiatan sebagai berikut. 1.
Melakukan penjumlahan terhadap data-data yang tercantum dalam masing-masing formulir model DA1 PPWP LN luar negeri dan model DA1 DPR luar negeri.
Ke dalam masing-masing formulir DD1 PPWP luar negeri dan model DD1 DPR luar negeri dari seluruh PPLN.
Kedua, melakukan penjumlahan terhadap data-data yang tercantum dalam masing-masing formulir model DC1 PPWP, model DC1 DPR, dan model DC1 DPD.
Ke dalam masing-masing formulir model DD1 PPWP, model DD1 DPR, dan model DD1 DPD dari seluruh provinsi di tingkat nasional.
Ketiga, melakukan penjumlahan terhadap data-data yang tercantum dalam masing-masing formulir.
Ke dalam masing-masing formulir model DD1 PPWP dan model DD1 DPR Daerah Pemilihan DKI Jakarta II di tingkat nasional.
Keempat, hasil penjumlahan sebagaimana pada angka 1 sampai dengan angka 3.
Selanjutnya dituangkan dalam berita acara rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara tingkat.
Nasional dan penetapan hasil pemilihan umum tahun 2019 atau model DDKPU dengan rincian hasil sebagai berikut.
A. Pemilu Presiden dan Wakil Presiden.
Jumlah suara sah secara nasional sebanyak

Sebagaimana tertuang dalam sertifikat rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara pasangan calon presiden dan wakil presiden dari setiap provinsi.
Pada pemilihan umum tahun 2000.
Formulir model DD1 PPWP.
Kedua, jumlah suara sah pasangan calon presiden.
Saudara Insinyur Haji Joko Widodo.
Dari total suara sah nasional.
Ketiga, jumlah suara sah pasangan calon presiden.
Dan Wakil Presiden nomor urut.
Saudara Haji Prabowo Subianto.
Haji Sandiaga Salahuddin Uno.
B. Pemilu calon anggota Dewan Perwakilan Rakyat. 1.
Jumlah suara sah secara nasional.
Atau 139 juta.
Sebagaimana tertuang dalam sertifikat.
Rekapitulasi hasil penghitungan perolehan suara.
Calon anggota Dewan Perwakilan Rakyat.
Dari setiap daerah pemilihan.
Pada pemilihan umum tahun 2000.
kedua jumlah perolehan suara sah
setiap daerah pemilihan umum dua ribu sembilan belas
Kedua, jumlah perolehan suara sah setiap partai politik peserta pemilu tahun 2000.
Adalah sebagai berikut.
Partai Kebangkitan Bangsa.
Perolehan suara sah.
Persentase suara sah nasional.
Partai Gerakan Indonesia Raya.
Perolehan suara sah 1.
Ketiga, Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Partai Golongan Karya.
Partai Nasdem 12661 792, 9,05%. 6.
Partai Gerakan Indonesia Perubahan.
Partai Gerakan Perubahan Indonesia.
C. Pemilu calon anggota Dewan Perwakilan Daerah.